Anthony Sinisuka Ginting berhasil menjuarai China Open 2018 setelah mengalahkan pebulu tangkis Jepang yang merupakan unggulan ketiga, Kento Momota, di laga final pada Minggu siang.
Seperti dilansir akun Instagram PBSI, Anthony Ginting menang straight game dengan skor 2-3, 2-1 dan 2.
Performa apik sejak babak pertama disempurnakan dengan raihan gelar pertama Tour Dunia BWF Ginting di kelas Super 1000.
Ginting mengawali laga di China Open dengan menyingkirkan peraih 5 gelar juara dunia asal Tiongkok Lin Dan.
Ia juga berhasil menyingkirkan unggulan nomor 1 dunia asal Denmark, Viktor Axelsen, dengan kemenangan straight game.
Peraih medali perunggu Asian Games 2018 ini juga sukses mengalahkan wakil Tiongkok lainnya, Chen Long, di perempat final China Open.